Sejumlah orang tua murid terlihat mengantar anak masuk sekolah Taman Kanak-Kanak di kawasan Cipayung, Jakarta Timur, Selasa pagi.
Padahal hingga kini kegiatan belajar tatap muka masih dilarang di tengah penerapan PPKM level 4.
Kepala sekolah mengaku sekolah terpaksa mengadakan belajar tatap muka karena didesak orang tua murid.
Kepala sekolah bahkan mengklaim ada orang tua yang mengancam akan mengeluarkan anak dari sekolah jika pembelajaran tatap muka tidak dilakukan.
Meski sudah berulang kali mendapat peringatan dari Satpol PP, pihak sekolah nekat menggelar belajar tatap muka dua kali seminggu.
Saya sendiri kan bingung bagaimana solusinya untuk menghadapi wali murid yang seperti ini.
Akhirnya saya cari jalan keluar, bagaimana kalau kita satu minggu cuma sekali sekolah dua kali.
Kalau kita hanya mendidik anak di rumah, sedangkan kita nggak bisa kerja, bagaimana dengan kita bisa makan ya?
Kita butuh anak sekolah langsung gitu.
Tapi ini permintaan dari orang bapak sendiri.
Saya dengan justru semangat sekali untuk anak sekolah langsung.
Contohnya aja kita untuk transportasi umum.
Ada kebijakan-kebijakan, gimana caranya kita naik transportasi umum.
Pakai masker kah? Saya hand sanitizer, kita harus ada vaksin.
Ada segala macam.
Nah, kenapa enggak gitu?
Untuk ke sekolah juga seperti itu. Ada.
Camat Cipayung Fajar Eko Satrio mengaku baru menerima laporan adanya sekolah yang nekat menggelar pembelajaran tatap muka.
Kalau teguran sekolah mungkin laporan baru kali ini.
Ada laporan tatap muka. Ya.
Tatap muka sendiri nanti juga kita cek dulu tatap muka seperti apa. Siap.
Namun sisanya belum pernah ada.
Belum ada, Bang.
Belacan.
Kita harus kompak, solid, bersatu bersama-sama.
Melawan pandemi COVID.
Jangan sampai ada klaster baru di sekolah-sekolah.
Jadi sekali lagi di DKI Jakarta tidak diperkenankan adanya kegiatan sekolah tatap muka.
Sampai dengan waktu yang nanti akan diumumkan.
Di Kabupaten Bandung, Jawa Barat, sebuah sekolah SMK swasta di Banjaran juga kedapatan menggelar sekolah tatap muka di tengah aturan PPKM.
Pihak sekolah berdalih siswa yang datang ke sekolah tanpa mengenakan seragam ini.
Hanya mengambil modul dan menerima pembekalan wali kelas sebelum menjalani proses belajar.
Daring di rumah masing-masing.
Kalau untuk kegiatan belajar mengajar tidak ada di kami.
Cuma itu untuk siswa itu untuk mengambil, dikasih arahan, pulang.
Nah, jadi kami itu mempergunakan pakaian bebas itu.
Pertama, sangat menghargai kemungkinan protokol kesehatan.
Aparat Polsek Banjaran mengaku kecolongan.
Meskipun hanya pembagian modul dan pembekalan.
Kedatangan para siswa ini termasuk kegiatan tatap muka di sekolah.
Pihak kepala sekolah di sini menyampaikan ini hanya memberikan modul.
Apa pun ceritanya membakar modul dan sebagainya, itu tidak diperkenankan.
Karena dengan adanya pergeseran orang dalam satu tempat itu akan menimbulkan klaster-klaster baru.
Wilayah Kabupaten Bandung masih berada di kategori level 4 PPKM.
Yang melarang menggelar kegiatan yang berpotensi membuat kerumunan.
Tim Liputan CNN Indonesia.